Lebih dari 1.300 orang ikut ambil bagian dalam Tour de BUMDes tahun 2019 yang berlangsung di Payakumbuh, Sumatera Barat.
Tour de BUMDes menjadi ajang untuk mensosialisasikan keberadaan badan usaha milik desa atau BUMDes yang jumlahnya mencapai 45 ribu lebih di seluruh pelosok desa di Indonesia.
Tour de BUMDes memulai start di depan kantor BNI Cabang Kota Payakumbuh, Sumatera Barat, Minggu.
Ajang yang merupakan pertama di Indonesia itu menempuh jarak 245 km melewati kawasan perkampungan dan objek-objek wisata yang ada di sepanjang jalan menuju Kelok 9 dan berakhir di Lembah Harau. Kita mulai acara kita.
Para peserta terlihat antusias. Tercatat lebih dari 1.300 orang ikut ambil bagian dalam Tour de BUMDes kali ini.
Mereka dilepas Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno dan Sekjen Kementerian Desa PDTT Anwar Sanusi.
Tour de Bumdes dibagi dua kelas, yakni City Tour dan KOM atau Raja Tanjakan tercepat di kelas King of Mountain.
tour de bumdes ini tentu saja salah satu upaya kita untuk mensosialisasikan keberadaan bumdes dan bagaimana bumdes bumdes ini menjadi terinspirasi untuk memperkuat unit unit usahanya
Terkait dengan pengembangan SDM juga nanti kita lakukan, kita replikasi untuk di daerah-daerah yang lain sebagai bagian penting untuk mengkampanyekan bahwa Badan Usaha Milik Desa ini adalah lembaga ekonomi di tingkat pedesaan yang memiliki tujuan.